Inilah selokan di seputaran Klodran ke arah Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Bukannya kotor dan berbau, selokan ini justru bersih serta dijadikan kolam pemeliharaan ikan.
Sejak 2009 lalu, selokan ini dibersihkan dari sampah rumah tangga dan dijadikan media pemeliharaan ikan air tawar.
Warga pun memelihara ikan nila di selokan sepanjang total 800 meter ini.
Ikan nila dipilih karena dianggap cocok dengan kondisi air di sini.
Warna merah ikan nila membuat selokan tampak cantik.
Salah seorang warga mengaku, awalnya kegiatan memelihara ikan ini hanya coba-coba.
Namun setelah 3 tahun berjalan, warga mulai mengelolanya secara profesional.
Bahkan pada masa pandemi ini, hasil selokan ini berperan besar menopang perekonomian warga.
Sebenarnya dulunya memang ini bukan untuk ikan ya, untuk pertanian yang padi.
Cuman berhubung apa?
Yang sawah itu sudah semakin berkurang dan berkurang.
Jadi untuk rekan-rekan untuk memanfaatkan air yang istilahnya itu terbuang.
Itu dimanfaatkan untuk kolam.
Di Situbondo, Jawa Timur, sejumlah petambak kerapu memiliki cara unik untuk memanen ikan pada masa pandemi.
Larangan mengumpulkan banyak orang membuat Hartoyo.
Mengajak sejumlah pehobi mancing untuk memanen ikan kerapu di tambaknya di Desa Kilensari, Panarukan.
Menggunakan umpan kepala udang, para pemancing tak butuh waktu lama untuk strike.
Dan ikan pun berhasil diangkat dari kolam.
Tarikan ikan kerapu yang kuat menjadi sensasi yang disukai para pemancing.
Meski membuat joran mereka melengkung hingga nyaris patah.
Ikan kerapu yang diangkat ke darat hanya yang berukuran besar.
Sedangkan ikan yang masih kecil dikembalikan ke tambak.
Kan jumlahnya besarnya tidak sama.
Nah, ini untuk kebutuhan pasar.
Ini yang diminta 1,2 kg ke atas.
Nah, makanya itu kita pilih dengan cara kita pancing.
Nanti yang kecil kita kembalikan lagi ke perairan tambak.
Dengan cara ini, Hartoyo pun dapat menghemat biaya panen.
Ia biasanya mengerahkan puluhan orang untuk memanen ikan.
Namun kini cukup menggunakan tidak lebih dari 10 pemancing saja.
Momen panen parsial ini banyak ditunggu para pemancing.
Karena selain dapat bersenang-senang, para pemancing juga mendapat imbalan 30 hingga 50 ribu rupiah per hari.